Penangkapan Samadikun Hartono, koruptor bantuan likuiditas Bank Indonesia BLBI yang menghilang selama 13 tahun.
Lama sekali ya, 13 tahun menghilangnya.
Menjadi bahan perbincangan.
Masyarakat mempertanyakan proses pemulangan buronan koruptor tersebut yang didampingi langsung oleh Kepala BIN.
Menurut pasal 30 Undang-Undang Nomor 17 Tahun 2011 tentang Intelijen Negara.
BIN tidak mempunyai kewenangan melakukan penangkapan, baik di dalam negeri maupun di luar negeri.
BIN memiliki tugas sebagai badan intelijen bukan untuk menangkap seseorang.
Namun menurut pengamat intelijen, penangkapan Samadikun sudah sesuai prosedur. Jadi kalau saya melihat ya, dalam kasus kemarin Samadikun. Samadikun ini memang dicari datanya oleh BIN udah lama. Karena BIN yang mempunyai jaringan intelijen di luar negeri yang paling luas, paling lengkap tuh BIN. Jadi di bawah Pak Tioso ini jaringan.
Kemudian si Samadikun itu informasinya disampaikan kepada Badan Intelijen Tiongkok.
Nah, Tiongkok begitu Samadikun masuk, ditangkap sama Tiongkok berdasarkan informasi dari DIN.
BIN itu artinya dalam pengertian bukan BIN murni, tapi BIN dalam posisi sebagai tim terpadu pemburu koruptor.